Karena kemunculan berbagai macam kasus yang melibatkan selebritas di Indonesia.
Lu ada kepikiran buat kuliah di sana kah, main di sana kah gitu?
Betul, betul. Kita mengharapkan ada tenaga kesehatan yang berkualitas karena ini berdampak juga dengan pelayanan.
Jadi kayak ingin mempromosikan dan mengedukasikan orang bahwa kita tuh nggak bisa ikutin apa yang ada di sosial media.
Pemilik lapak ini menawarkan menu andalan dalam dua pilihan harga.
Ini pemaknaan yang menurut saya makanya jadi salah. Itu. Jadi
Kan bisa Pak Prabowo direct ke Bu Mega, direct ke Pak SBY, direct ke Pak Jokowi.